Saudara, kondisi ekonomi global yang tak pasti membuat Bank Indonesia menaikkan suku bunga acuan menjadi 6,25%.
Bank Indonesia juga terus memperkuat bauran kebijakan moneter, makroprudensial, dan sistem pembayaran untuk tetap menjaga stabilitas ekonomi.
Rapat Dewan Gubernur Bank Indonesia pada 23 dan 24 April 2024 memutuskan untuk menaikkan BI Rate sebesar 25 basis point menjadi 6,25%.
Suku bunga deposit facility sebesar 25 basis point menjadi 5,5% dan suku bunga lending facility sebesar 25 basis point menjadi 7%.
Kenaikan suku bunga ini.
Sejalan dengan stand kebijakan moneter yang pro stability.
Itu, kebijakan makroprudensial dan sistem pembayaran tetap pro growth untuk mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan.
Untuk menjaga stabilitas dan mendukung pertumbuhan ekonomi yang berkelanjutan di tengah peningkatan ketidakpastian pasar keuangan global, Bank Indonesia terus memperkuat bauran kebijakan moneter, makroprudensial, dan sistem pembayaran.
Pertama, kenaikan struktur suku bunga di pasar uang rupiah sejalan dengan kenaikan BI Rate.
Serta meningkatnya yield US Treasury dan premi risiko global untuk menjaga daya tarik imbal hasil dan aliran masuk portofolio asing ke aset keuangan domestik guna mendukung stabilitas nilai tukar rupiah.
Kedua, peningkatan stabilisasi nilai tukar rupiah melalui intervensi di pasar valas pada transaksi spot, domestic non-deliverable forward, dan surat berharga negara di pasar sekunder.
Penguatan strategi transaksi term repo SBN.
Dan swap valas yang kompetitif guna menjaga kecukupan likuiditas perbankan.
Penguatan strategi operasi moneter yang pro-market untuk efektivitas kebijakan moneter, termasuk optimalisasi sekuritas rupiah Bank Indonesia, sekuritas valas Bank Indonesia, dan sukuk valas Bank Indonesia.
Bank Indonesia juga menguatkan implementasi kebijakan makroprudensial longgar untuk mendorong pertumbuhan kredit.
Pembiayaan dalam rangka mendukung pertumbuhan ekonomi berkelanjutan.
Dengan tetap menjaga stabilitas sistem keuangan.
BI memperkuat kebijakan insentif likuiditas makroprudensial untuk mendorong pertumbuhan kredit, pembiayaan melalui perluasan cakupan sektor prioritas.
Yakni sektor penunjang hilirisasi, konstruksi dan real estate produktif, ekonomi kreatif, otomotif, perdagangan, listrik gas air bersih, dan jasa sosial.
Serta penyesuaian besaran insentif untuk setiap sektor yang berlaku mulai 1 Juni 2020.
Kedua, mempertahankan rasio counter cyclical capital buffer sebesar 0%. Rasio intermediasi makroprudensial pada kisaran 84 hingga 90.
Rasio penyangga likuiditas makroprudensial sebesar 5% dengan fleksibilitas repo sebesar 5% dan rasio PLM syariah sebesar 3,5% dengan fleksibilitas repo sebesar 3,5%.
Bank Indonesia memperkirakan ekonomi Indonesia tetap berdaya tahan di tengah meningkatnya ketidakpastian global.
Pertumbuhan ekonomi di triwulan 1 dan 2 tahun 2024 diperkirakan akan lebih tinggi dari triwulan 4 tahun 2024.
Didukung permintaan domestik yang tetap kuat dari konsumsi rumah tangga, sejalan dengan Ramadan dan Idul Fitri 1445 Hijriah.